Halo Pak, assalamualaikum.
Kamu di mana, Ren?
Saya lagi di jalan, Pak.
Mau mengantar Bu Nia dan anaknya.
Ngantar Nia sama Kayla.
Bukannya mereka lagi di rumah sakit ya?
Iya Pak, Bu Nia keluar dari rumah sakit, Pak.
Karena dia bilang dia melihat suaminya di sana.
Dia ketakutan akhirnya kabur dari rumah sakit, Pak.
Ya, sebetulnya tadi saya beberapa kali nelfon Bapak.
Nanti aku telepon lagi ya, Ma ya.
Ya Allah, alhamdulillah akhirnya saya nemuin Askara ya Allah.
Askara masih hidup ya Allah.
Alhamdulillah papa nemuin kamu, nak.
Pinggiran sedikit.
kok waktu pak
Hah?
Assalamualaikum, Pak, ya.
Saya kan sudah izin, Pak.
Padahal aku udah izin Abizar sakit, masa nggak ada perasaan sih? Aku dihitung bolos loh.
Ya udah, nggak apa-apa. Sabar ya.
Mau masuk terminal nggak, Pak?
Jangan, Pak, jangan, Pak, di sini aja, Pak.
Gak usah masuk, Pak.
Yuk. Oke, kita turun ya.
Ibu, maaf nih karena angkot saya mogok, jadi nggak bisa masuk terminal.

Ya Pak, ada apa ya?
Tadi lihat ini nggak ada penumpang balita nggak, Pak?
Oh iya Pak, barusan anak ini turun sama ibu bapaknya Pak.
Iya, Pak. Karena mobil angkot saya mogok, jadi saya nggak bisa masuk ke terminal, Pak.
Ke arah mana?
Itu tuh kayak itu, Pak. Tuh.
Makasih ya, Pak ya.
Pak, ini kok berhenti sembarangan sih, Pak?
Bahaya buat orang, Pak. Bahaya buat orang kayak gitu. Berhenti asal-asal.
Jangan ada lagi yang berani.
Ganggu Mbak Nia dan Kayla.
Kalau nggak, saya akan laporkan polisi kalian.
Udah sayang, kita pergi aja.
Bunda tunggu, Bunda.
Saya bukan orang jahat.
Ini om baik yang anterin kita ke rumah sakit.
Saya yang satu mobil sama Pak Al.
Dan saya yang diminta Pak Al untuk menjaga ibu di rumah sakit.
Ibu malah kabur dari rumah sakit.
Jadi Mas ini temannya Mas Al?
Iya, saya asisten pribadinya.
Saya harus pergi dari rumah sakit karena.
Saya melihat ada suami saya di situ.
Ya Mas lihat sendiri kan?
Anak buahnya diutus sama suami saya untuk mencari saya dan anak saya.
Dia pasti mau kita kembali lagi ke rumah itu.
Saya nggak mau dipukulin lagi sama suami saya.
Aku kabur dari papa.
Soalnya papa suka pukulin mama.
Sekarang saya harap Ibu tenang.
Karena saya sudah di mandat.
Pak Al untuk menjaga ibu.
Jadi insya Allah saya akan menjaga ibu dan anak ibu.
Mas sendiri lihat kan saya itu dikejar-kejar.
Suami saya itu orang jahat, Mas.
Dan pasti dia dengan mudahnya bisa mendapatkan saya di mana pun saya berada.
Saya nggak mau kembali lagi ke rumah yang seperti neraka itu, Mas.
Saya mengerti.
Daripada di sini.
Di sini kurang aman buat Anda dan anak Anda.
Jadi begitu ceritanya Mas Randy.
Saya nggak mau kalau saya harus balik lagi ke rumah suami saya.
Saya juga sepertinya tidak bisa lagi untuk tinggal di hotel, Mas.
Karena Mas Permadi bisa melacak kartu kredit saya.
Semua barang saya dan Kayla masih ada di situ semua, Mas.
Tapi nggak mungkin kita bisa ambil selama masih ada anak buah suami saya di situ.
Iya, kalau memang sangat diperlukan, Bu.
Mungkin Ibu mau pakai kartu kredit saya dulu.
Mas Permadi itu bukan orang sembarangan, Mas.
Dia punya pengaruh yang besar di banyak tempat.
Lagi pula kalau saya pakai kartu kreditnya Mas Randy.
Mas yang kena getahnya, saya nggak mau, Mas.
Tapi yang jelas, Ibu tenang aja.
Insya Allah saya akan berusaha membantu ibu.
Saya dan Kayla beruntung banget.
Al mengutus Mas Randy untuk membantu kita berdua.
Ya, Pak Al sempat bercerita ke saya.
Ibu waktu itu pernah membantu Pak Al.
Jadi Pak Al merasa sangat berutang budi sama ibu.
Dan itu artinya.
Sudah tugas saya juga untuk membantu ibu.
Mungkin menurut saya.
Untuk sementara ini.
Tempat tinggal yang aman buat ibu dan anak ibu ya.
Ya, yang pastinya.
Di luar dari pantauan suami ibu dan anak buahnya.
Mas tahu tempat yang aman.
Mama punya kontrakan?
Ya enggak lah, Ren.
Itu loh tetangga di belakang apartemen kita.
Itu teman mama kan sekarang tinggalnya di luar negeri.
Dia punya kontrakan di situ.
Nah, dia itu minta bantuan mama untuk memasarkan.
Kalau bisa itu rumahnya dikontrakin gitu.
Iya, saya tahu tempatnya.
Kalau kontrakan yang punya teman mama itu masih mama yang urus?
Oh, iya masih, Ren.
Apa ada kontrakan yang kosong, Ma?
Ya masih ada sih.
Iya, jadi ini mah ada temennya Pak Al.
Sepertinya sementara temennya Pak Al ingin tinggal di sana.
Deh, aku ceritain di sana ya.
Tolong disiapin ya, Ma.
Soalnya kita juga sekarang lagi mengarah ke sana.
Ya udah nanti Mama telepon sama penjaga kontrakannya.
Kamu udah tahu alamatnya?
Tolong kirimin ya alamatnya.
Nanti kita langsung ketemu di sana aja, Ma.
Nanti Mama kirimkan ya, Ren.
Makasih banyak ya, Ma.
Pak Nino, kayaknya kita harus pakai cara yang lebih efektif lagi deh buat cari Reina.
Berbicara seperti apa, saya juga. Saya udah benar-benar frustasi. Saya nggak bisa tidur, saya mikirin Rena terus.
Saya takut kalau sampai terjadi sesuatu dan terlambat buat nemuin Rena.
Iya Pak, saya paham. Gimana kalau kita minta bantuan tenaga yang lebih profesional?
Polisi. Kita lapor polisi. Bukan polisi, tapi kayak private detective gitu.
Nanti saya minta tolong teman-teman saya biar cariin, siapa tahu mereka punya kenalan.
Iya, idenya bisa dipakai. Terima kasih banyak ya.
Thank you, Bu Elsa.
Nanti saya dan rekan saya akan mengatur pertemuan lagi untuk kelanjutan pembicaraan kita.
Dan semoga aja kedua perusahaan sama-sama mendapatkan keuntungannya.
Amin. Saya juga berterima kasih ya, Pak.
Karena Bapak masih mau melanjutkan proyek ini.
Memangnya siapa sih yang gak mau menangani proyek ini?
Apalagi partnernya seperti Ibu Elsa.
Kalau dia bukan rekanan perusahaan ini, udah gue suruh pulang aja sih dari tadi.
Oke, kalau gitu saya permisi ya, Pak, karena masih ada meeting yang lain.
oh iya silahkan silahkan ibu elsa terima kasih saya lagi
Gagal bagaimana maksudnya?
Tadi kita hampir aja, Pak, bakal dapetin Bu Nia.
Tapi ada yang bantuin Bu Nia, Pak.
Jadi dia kabur, Pak.
Pergi ke tempat biasa, kumpulkan semuanya. Saya ke sana sekarang.
Cabut dulu ya.
Lagi beres-beres, Pak.
Assalamualaikum, Mas Yuda.
Iya, baru pulang sih, Pak.
Iya nih mas, mau ada penghuni baru.
Oh, dari mana, Pak?
Nggak tahu juga deh, Bu. Tapi katanya sih kenalannya Bu Mayang.
Oh ya udah, Pak, kita.
Masuk dulu, Pak ya.
Oh ya, silakan Mas.
Ya Allah, Askara, kamu di mana, Nak?
Rasanya papa tadi hampir bertemu sama kamu, sayang.
Ini salah papa, nak.
Papa yang kurang cepat.
Papa jadi kehilangan kamu lagi, nak.
Ya Allah, gemetar ini kenapa sering muncul ya?
Saya harus lebih bisa menenangkan diri.
Gak mungkin saya naik motor dalam kondisi begini.
waalaikumsalam al kamu dimana
Ini lagi di jalan tadi.
Lagi nyari Askara.
Aku lagi lihat Askara tadi mah.
Ya, aku lihat Askara tadi di angkot, mah.
Makanya tadi aku kejar angkotnya.
Bukan mama nggak percaya, tapi.
Mama takut kamu kelelahan.
Lebih baik kamu pulang.
Dan aku beneran lihat Askara.
Udah, nanti aku ceritain lebih panjangnya di rumah ya.
Aku mau ngejar Askara dulu.
Gak ada yang percaya sih.
Harus saya cari ke mana lagi ya Allah?
Kapan saya bisa berkumpul lagi dengan kedua anak saya?
Askara ketemu, Bu, kata Mas Al.
Ya, makanya katanya Al dia ngeliat Askara di angkot.
Kok bisa diangkut?
Sama siapa, Bu?
Saya nggak tahu, makanya Al belum cerita secara jelas.
Ya, alhamdulillah saya senang sekali gitu.
Maksudnya at least ada titik terang kalau Askara ternyata masih hidup.
Aduh, aduh, semoga ya.
Tapi saya nggak tahu.
Saya takut Al cuma halusinasi.
Saya berharap ini benar.
Saya berharap ini benar dan saya berharap ini adalah salah satu petunjuk dan titik terang.
Kalau Askara benar-benar masih hidup dan bisa ditemukan.
Tapi di lain pihak saya khawatir sekali Al itu halusinasi karena kelelahan dan saya takut dia depresi.
Itu aja sih.
Kiki berdoa semoga memang itu beneran Askara.
Terus Askara masih sehat kondisinya.
Dan kalau memang Askara masih sehat kondisinya dan masih hidup.
Tolong kembalikan Askara.
Rumah ini ya Allah. Amin.
Saya juga berulang-ulang melihat orang yang mirip Roy.
Mungkin Al juga begitu.
Dia berulang-ulang melihat sosok yang mirip Askara.
Ya Tuhan, kuatkan kami semua dalam menghadapi cobaan ini.
Dan mudahkan dia menemukan anak-anaknya. Iya.

Rena, ini gimana?
anak nama mereka sudah pulang
Aku yang salah. Aku yang ngajak Rena jalan-jalan ke sini.
Tante minta maaf ya, Nak. Ini salah Tante. Semua yang terjadi karena salah Tante, Rina.
Cepet pulang ya.
Tante Frozen kangen sama Rena.
Ini gue gak bisa diam aja sih kayak gini.
Gue harus berbuat sesuatu.
Gue harus bantu cari Reina dengan cara.
Ya, siang Pak. Siang. Dengan Pak Nino dan Ibu Zara ya?
Telepon Bapak. Dapat rekomendasi dari teman saya, katanya kerja Bapak tuh sangat bagus. Ya, saya senang kalau
Beliau mengatakan kalau kinerja saya bagus. Jadi bagaimana? Apa yang bisa saya bantu?

Saya udah cari ke mana mana, bahkan sampai keliling-keliling semua daerah.
Masih belum bisa menemukan.
Makanya saya butuh bantuan Bapak.
Mudah mudahan Bapak bisa membantu untuk menemukan kembali putri saya.
Kok Anda bisa tahu?
Baru saja klien saya meminta tolong kepada saya untuk mencari seorang anak kecil.
Dan kebetulan anak kecil yang dia cari itu sama dengan yang Bapak Ibu cari.
Di mana-mana selalu aja ada dia.
Kok kamu di sini?
Iya, aku harus meeting sama seseorang.
Karena aku rencananya.
Mau nge-hire dia buat nyari Rena.
Dan ternyata dia bilang kamu juga nge-hire dia.
Sekali lagi makasih banyak.
Kamu masih care dan kamu mau bantu untuk nyari Rena.
Dan soal yang kemarin malam itu.
Aku lagi kesel.
Tapi kan emang seharusnya dia ngelakuin ini.
agar kelihatan erosional ya
Kan gara-gara dia.
Memang ini udah tanggung.
Aku kan yang salah. Tapi aku akan tetap.
Terjadi. Sekarang.
Mending kita fokus cari Rena sampai Rena ketemu itu aja.
Gak usah nyalahin diri sendiri.
Ya. Aku minta maaf ya, aku yang bikin kekacauan ini semua.
Coba aja. Waktu itu kamu nggak lengah jagain Rena.
Ini semua pasti nggak akan terjadi.
Iya, oh ini dia.
Misalnya kalau gitu aku permisi ya.
Ini, aku bantu.
Elsa pasti sengaja deh.
Kesusahan masuk mobil.
Biar bisa dibantu sama Nino.
Dasar pencari perhatian.
Pak, hati-hati, Pak.
Makasih ya.
Kenapa sih, No?
Kamu masih baik sama dia?
Apa yang terjadi ya sudah terjadi, Rena udah hilang.
Daripada kita sibuk untuk menyalahkan siapa, lebih baik.
Fokus untuk nyari Rena.
Kita ke dalam.
Kenapa sih, No, kamu belain dia?
Atau jangan-jangan benar.
Kamu masih ada rasa sama Elsa.
Saya nggak boleh begini.
Setiap kali kecemasan ini muncul.
Gemetar di tangan saya juga ikutan muncul.
Sekarang sudah mengaruh ke badan.
Saya harus kuat demi Askara dan Rena.
Mungkin saya harus minta bantuan sama Randy.
Halo Pak, assalamualaikum.
Kamu di mana, Ren?
Saya lagi di jalan, Pak.
Mau mengantar Bunia dan anaknya.
Ngantar Nia sama Kayla.
Bukannya mereka lagi di rumah sakit ya?
Iya Pak, Bu Nia keluar dari rumah sakit, Pak.
Karena dia bilang dia melihat suaminya di sana.
Dia ketakutan akhirnya kabur dari rumah sakit, Pak.
Ya, sebetulnya tadi saya beberapa kali nelpon Bapak.
Terus sekarang mau kamu antar ke mana?
Ada kontrakan di dekat apartemen saya, Pak.
Dan sepertinya Bu Nia butuh tempat yang aman untuk sementara, Pak.
Karena tadi juga saya melihat ada anak buah dari suaminya menyergap Bu Nia ini, Pak.
Kamu share loc-in aja alamatnya.
Baik, Pak, nanti saya share titik lokasinya ya, Pak.
Ya, sama-sama, Pak.
Tapi maaf, Pak.
Bapak ada apa ya nelfon saya?
Nanti aja saya cerita ya.
Yang barusan nelfon itu Al.
Iya, Pak Al.
Mama mau ke mana?
Aku mau ke rumah Alma.
Mau tanya apa yang bisa kita lakukan untuk bantu cari Rena sama Askara.
Aku kasihan ngeliat kondisinya sampai begitu, Ma.
Gak usah, kamu di rumah aja, ngapain?
Aku mau ikut, Pa.
Kan aku juga khawatir sama Rena sama Askara.
Mau ikut bantu.
Paling enggak aku bisa ikut bantu menguatkan.
Kamu yang kamu rasain sekarang apa? Ada yang nggak enak, ada yang sakit nggak?
Aku baik-baik aja kok.
Sebentar aku ganti sepatu dulu.
Kenapa begini ya Allah?

tadi terdarah di dungu
Aku.
kenapa tuhan ini nanggu
itu sebelah muka waktu apa
Batuk.
Ayo.
Yuk.
Sakit-sakit tapi masih aktif banget ya.
Makin berat aja.
Kamu mau main sendiri dulu.
Yaudah, kamu tungguin mama ya.
Tunggu dulu ya.
Kalau dilihat titiknya sih di sini tempatnya.
Kenapa?
Sering sekali ya saya merasa.
Dekat dengan Askara.
Apa ini bentuk rasa kerinduan saya sama Askara ya?
Biar papa tahu kamu di mana.
Pak Al ada di sini.
Janjian sama Randy tadi saya.
Oh, ini kontrakannya ibu?
Bukan, Pak, bukan kontrakan saya.
Ini kontrakan teman saya.
Kebetulan dia itu lagi di luar negeri.
Minta diurusin ini kontrakannya di sini.
Saya kira Randy malah udah sampai.
Oh, belum, Pak.
Iya, saya juga lagi nunggu juga katanya Randy mau ke sini.
Karena kamu duluan tadi.
Iya Pak, tadi perjalanannya agak macet.
Lebih baik kan?
Makasih ya Al, udah mau bantuin saya.
Ini dulu waktu saya sempat menghilang.
Cukup banyak membantu saya.
Alhamdulillah ya, masih bisa.
Silaturahim lagi di sini, ketemu lagi di sini.
Ya, apa yang saya lakukan juga gak banyak-banyak banget kok.
Tapi bisa membuat saya masih bisa bertahan hidup sampai sekarang juga.
Terima kasih loh.
Mbak Nia jadi mau ngontrak di sini kan?
Dunia ini perlu tempat yang aman untuk tempat tinggal, Pak.
Terus aku kepikiran untuk aku ajak ke sini.
Maksudnya tempat yang aman, maksudnya kamu gimana, Ren?
Korban KDRT, Bu.
Dan suami saya sedang mengejar-ngejar saya dan untuk mengambil.
Anak saya. Bahkan tadi saja anak buahnya hampir saja.
Mendapatkan saya, tapi dibantu sama Mas Randy. Ya, semoga.
Nanti kerasan ya tinggal di sini. Semoga aman juga ya, Ren.

Aku
Aku
Ini kenapa lagi saya ya?
Kenapa jantung saya berdebar keras sekali?
Kalian ini bagaimana sih?
Untuk cari satu perempuan.
Dan satu anak kecil aja.
Kerja kalian gak becus.
kalian ini bagaimana sih
Masih betah kan kerja sama saya?
Kalian gak mau kan?
Terjadi apa-apa sama mereka.
Tapi tadi tuh kita hampir aja, Pak, berhasil.
Tadi tiba-tiba ada orang yang nolongin mereka, Pak.
Kami tidak tahu, Pak.
Berani-beraninya dia ikut campur sama urusan saya.
Apa Nia punya teman ya yang ngebantu dia?
Tapi siapa orangnya?
Karena saya tahu semua temennya.
Dan gak ada satupun yang berani sama saya.
Dan jaga setiap hotel dan apartemen.
Di sekitar sini.
Pokoknya cari sampai dapat.
Kalau perlu, kerahkan anggota tambahan.
Punya anak buah.
Maunya uangnya aja.
Tapi kerja asal-asalan.
Ini serius kamu?
Baik, saya ke sana.